Tongkat estafetnya kepada Wakil Presiden Kiai Haji Maruf Amin.
Kita saksikan bersama jalannya sidang paripurna.
Pelantikan presiden dan wakil.
Joko Widodo dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Bapak Haji Muhammad Jusuf Kalla dan Wakil Presiden Republik Indonesia terpilih.
Bapak Profesor Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Didampingi pimpinan MPR memasuki ruang sidang paripurna.
Mengheningkan cipta dipimpin oleh Ketua MPR.
Marilah sejenak kita menundukkan kepala.
Kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Semoga arwah para pahlawan bangsa.
Yang telah mendahului kita.
Mendapatkan tempat yang terbaik di sisinya.
Dan semoga kita semua diberikan kekuatan.
Untuk melanjutkan perjuangannya.
Hening cipta dimulai. Selesai. Hadirin disilakan duduk kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi.
Dan Bapak Sandiaga Salahuddin Uno sebagai pasangan.
yang mulia sri baginda enswati iii raja eswatini dan inko sikati maswama

Hadir. Dengan demikian, berdasarkan ketentuan pasal 66 ayat 5 Peraturan Tata Tertib MPR, rapat telah memenuhi syarat untuk dibuka. Dengan mengucapkan
yang mulia lin sing leung perdana menteri republik singapura dan ibu hong ching
Yang kami muliakan, sebagai insan yang beriman, marilah kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Kuasa, karena atas limpahan rahmat dan karunia-Nya, kita semua diberikan kekuatan dan kesehatan untuk menjalankan tugas konstitusional melaksanakan amanah rakyat dan bangsa Indonesia. Pada hari ini kita akan melaksanakan pelantikan Presiden dan Wakil Presiden.

Wakil Presiden hasil pilihan rakyat Indonesia. Kami yakin rakyat Indonesia di seluruh pelosok tanah air, mulai dari Sabang sampai Merauke, dari
Miangas sampai ke Pulau Rote, bahkan di seluruh dunia saat ini tengah menyaksikan prosesi pelantikan Presiden dan Wakil Presiden yang akan segera kita laksanakan. Dengan beberapa catatan yang memerlukan koreksi dan evaluasi, kita wajib bersyukur telah mampu menyelenggarakan pemilihan umum serentak.
yang mulia dang ting ngoc ching wakil presiden republik sosialis vietnam

Yang berkarakter kebangsaan. Sehingga tidak ada lawan politik yang harus ditundukkan, apalagi dianggap musuh. Lawan politik adalah mitra berlomba untuk berbuat baik, yang berorientasi pada kepentingan rakyat.
Hanya satu, rakyat harus menjadi pemenang dalam berbagai jenis kompetisi politik. Atas nama pimpinan dan anggota majelis, kami mengucapkan terima kasih kepada Komisi Pemilihan Umum, Badan Pengawas Pemilihan Umum, Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilihan Umum,
Kepolisian Negara Republik Indonesia, Tentara Nasional Indonesia, Mahkamah Konstitusi, partai-partai politik, dan institusi lainnya di tingkat pusat maupun daerah atas dukungannya menyukseskan pemilihan umum serentak.
Yang paling utama kepada seluruh rakyat Indonesia yang telah secara sukarela dan penuh dengan kegembiraan berpartisipasi dalam penyelenggaraan pemilihan umum hingga sampailah akhirnya pada agenda.
Penting kenegaraan pada hari ini. Keberhasilan penyelenggaraan pemilihan umum serentak juga mendapat apresiasi yang tinggi dari negara-negara lain. Kita patut berbangga karena Indonesia tumbuh menjadi negara demokrasi terbesar.
yang mulia sheikh nayan mubarak al nusra
Utusan khusus dari negara-negara sahabat untuk menyaksikan prosesi pelantikan presiden dan wakil presiden pada hari ini, yaitu.
Yang Mulia Sri Baginda Hassanal Bolkiah, Sultan Brunei Darussalam. Yang Mulia Sri Baginda Mswati ketiga, Raja Eswatini dan Inkosikati Maswama. Yang Mulia Tun Dr. Mahathir bin Muhammad, Perdana Menteri Malaysia, dan Ibu Dr. Siti Hasmah binti Muhammad Ali. Yang Mulia Hun Sen, Perdana Menteri Kerajaan Kamboja. Yang Mulia Lee Hsien Loong, Perdana Menteri Republik Singapura, dan Ibu Hong Ching. Yang Mulia Scott Morrison, Perdana Menteri
Dan Ibu Jane Marison. Yang Mulia Wang Qishan, Wakil Presiden sekaligus Utusan Khusus Presiden Republik Rakyat Tiongkok. Yang Mulia Henry Van Thio, Wakil Presiden Republik Uni Myanmar. Yang Mulia Dang Thi Ngoc Chinh, Wakil Presiden Republik Sosialis Vietnam. Yang Mulia Wisanu Kra-ngam, Deputi Perdana Menteri Kerajaan
Thailand. Yang Mulia Enline Chow, utusan khusus Presiden Amerika Serikat. Yang Mulia Saleumxay Kommasith, utusan khusus Presiden Republik Demokratik Rakyat Laos. Yang Mulia Theodore Locsin Jr., utusan khusus Presiden Republik Filipina. Yang
Mulia No Yong Min, utusan khusus Presiden Republik Korea. Yang Mulia Sheikh Nayan Mubarak.
Al Nahyan. Utusan khusus Presiden Persatuan Emirat.
Arab. Yang Mulia Suwarto Mustaja, Utusan Khusus Presiden Republik Suriname dan Nyonya Kartini.
Sari Mustaja. Dan Yang Mulia Nakayama Horihiro, utusan khusus Kaisar Jepang. Atas nama pimpinan dan anggota majelis, kami memberikan penghargaan yang tinggi dan mengucapkan terima kasih atas kehadiran Yang Mulia.
Semoga kehadiran para yang mulia memberikan makna pada kerjasama bilateral dan kawasan di masa yang akan datang.
Sidang majelis dan hadirin yang kami muliakan.
Kita patut bersyukur selama 5 tahun terakhir ini sejumlah kemajuan telah kita.
Meskipun sejumlah kekurangan harus terus-menerus kita perbaiki.
Semuanya adalah berkat kerja keras dan ikhtiar para pemimpin dan seluruh komponen bangsa Indonesia.
Di bawah kepemimpinan Presiden Insinyur Haji Joko Widodo dan Wakil Presiden Dr. Andes Haji Muhammad Jusuf Kalla.
Pembangunan ekonomi telah banyak mencapai kemajuan dan telah berhasil meningkatkan taraf hidup serta harkat dan martabat rakyat Indonesia.
Kita mencatat di saat negara-negara
Lain ekonominya melambat.
Pertumbuhan ekonomi kita selama 5 tahun terakhir ini kecenderungannya terus mengalami peningkatan.
Angkatan pengangguran terus menurun.
Penduduk miskin juga terus mengalami penurunan.
Bahkan mencapai angka terendah dalam sejarah negara kesatuan Republik Indonesia.
Yakni mencapai 9,41% dari sebelumnya 11,22% pada tahun 2000.
Selain itu, upaya pemerataan pembangunan juga menunjukkan.
Menunjukkan kinerja yang membaik, yang ditunjukkan dengan semakin rendahnya rasio Gini.
Indeks pembangunan manusia yang terus meningkat, bahkan masuk dalam status tinggi.
Dan pada saat ini tidak ada lagi provinsi dengan tingkat indeks pembangunan manusia yang rendah.
Konektivitas antar wilayah, terutama di wilayah tertinggal, terdepan, dan terluar, telah mulai dirasakan manfaatnya.
Akselerasi pembangunan infrastruktur.
Yang difokuskan pada konektivitas sepanjang rantai pasok telah menghubungkan pasar dengan sentra-sentra produksi rakyat.
Mulai dari pertanian, perikanan, perkebunan, dan industri, termasuk koperasi, usaha kecil mikro, dan menengah.
Kami pun mencatat dalam 5 tahun terakhir hasil dari dana transfer ke daerah dan dana desa sudah dirasakan manfaatnya.
Oleh sebagian besar masyarakat melalui peningkatan kinerja pelayanan dasar.
Seperti akses rumah tangga terhadap sanitasi dan air minum layak.
Persalinan yang dibantu oleh tenaga kesehatan, serta angka partisipasi murni dari pendidikan anak usia dini sampai dengan sekolah menengah atas sederajat.
Selain itu, melalui dana alokasi khusus fisik, pemerintah juga sudah berhasil membangun berbagai infrastruktur bagi masyarakat.
Seperti peningkatan jalan, penyelesaian pembangunan jembatan,
Pembangunan ruang kelas baru, pembangunan laboratorium sekolah, peningkatan dan pembangunan jaringan irigasi.
Pembangunan rumah dan peningkatan kualitas rumah, serta rehabilitasi sarana dan prasarana kesehatan.
Upaya pemantapan mental ideologi bangsa, pemerintah telah membentuk suatu badan khusus.
Bernama Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP berdasarkan Peraturan Presiden Nomor 7 Tahun 2000.
Hal ini menunjukkan komitmen kuat Presiden Joko Widodo dalam menjaga ideologi bangsa.
Kolaborasi dan sinergitas antara Badan Sosialisasi Empat Pilar Majelis Permusyawaratan Rakyat dan Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Akan mengoptimalkan peran dan tanggung jawab negara dalam mempertahankan ideologi bangsa.
Segenap komponen bangsa harus memiliki keyakinan tentang kebenaran Pancasila.
Sebagai dasar dan ideologi.
Negara yang menjadi dasar pijakan dan bintang penuntun.
Yang menjadi kompas ke mana arah tujuan bangsa dan negara dalam memahami dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari.
Sebelumnya, Presiden Insinyur Haji Joko Widodo telah mengeluarkan Keputusan Presiden Nomor 24 Tahun 2016.
Tentang Hari Lahir Pancasila.
Lahirnya keputusan presiden tersebut telah mengakhiri perdebatan tentang kapan sebenarnya Pancasila dilahirkan.

Dalam keputusan presiden tersebut secara tegas dan lugas dinyatakan.
Sejak kelahirannya pada tanggal 1 Juni 1945 oleh pidato Bung Karno.
Di depan sidang Badan Penyelidik Usaha-Usaha Persiapan Kemerdekaan atau BPUPK.
Kemudian Pancasila mengalami perkembangan hingga menghasilkan naskah Piagam Jakarta.
Pada tanggal 22 Juni 1945 oleh Panitia 9.
Dan disepakati menjadi konsensus final pada tanggal 18 Agustus 1945.
Oleh Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia sebagai suatu kesatuan proses lahirnya Pancasila.
Sebagai dasar dan ideologi negara oleh para pembentuk negara.
Saudara-saudara yang kami hormati.
Langkah berikutnya, pemerintah tentu tidak hanya berhenti menjadikan keputusan presiden tersebut.
Sebagai dokumen historis saja.
Tetapi juga harus difungsikan.
Menjadi dokumen hukum dalam setiap pembentukan peraturan perundang-undangan.
Dan memberikan makna atas ketentuan pasal 2 Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011.
Tentang pembentukan peraturan perundang-undangan.
Bahwa Pancasila adalah sumber dari segala sumber hukum negara.
Di samping itu, keputusan presiden tersebut juga harus menjadi dokumen akademis.
Yang mewarnai proses pendidikan Pancasila.
Di lembaga-lembaga pendidikan formal dari pendidikan anak usia dini hingga perguruan tinggi.
Oleh karena itu, mata pelajaran Pancasila wajib dimasukkan kembali.
Dalam kurikulum sistem pendidikan nasional di semua jenjang pendidikan.
Baik di sekolah-sekolah dan perguruan tinggi umum.
Maupun sekolah-sekolah dan perguruan tinggi agama.
Lebih daripada itu,
Ke depan kita perlu mempunyai.
Payung hukum yang kokoh dalam bentuk sebuah undang-undang.
Mengenai pembinaan ideologi Pancasila.
Walaupun sempat diwarnai oleh banyaknya berita bohong dan ujaran kebencian melalui media sosial.
Namun pada umumnya kematangan rakyat Indonesia dalam berdemokrasi semakin baik.
Pembangunan demokrasi secara bertahap mampu menciptakan landasan.
Untuk mewujudkan Indonesia yang maju, mandiri, adil,
Pembangunan demokrasi juga telah berhasil meningkatkan.
Partisipasi masyarakat dalam berbagai kegiatan pembangunan.
Memaksimalkan potensi masyarakat.
Serta meningkatkan akuntabilitas dan transparansi.
Dalam penyelenggaraan negara.
Kemajuan pesat dalam berdemokrasi ditopang oleh
Kebebasan pers dan media yang telah jauh berkembang.
Yang antara lain ditandai dengan adanya peran aktif pers dan media.
Dalam menyuarakan aspirasi masyarakat.
Dan melakukan pengawasan terhadap penyelenggaraan pemerintahan.
Stabilitas politik, keamanan, dan ketertiban juga terjaga.
Relatif baik selama 5 tahun terakhir.
Walaupun kita semua sempat terpukul dengan kerusuhan yang terjadi di Wamena.
Unjuk rasa mahasiswa yang telah menelan korban jiwa.
Dan kejadian terakhir yang sungguh mengagetkan kita adalah.
Penusukan terhadap Menko Polhukam Bapak Wiranto.
Sidang majelis dan hadirin yang kami muliakan.
Di bidang diplomasi, Indonesia telah mampu memposisikan secara tepat.
Atas isu-isu global dengan memanfaatkan posisi strategis Indonesia secara maksimal.
Bagi kepentingan nasional dan merevitalisasi konsep identitas nasional.
Dalam politik luar negeri.
Indonesia juga telah mampu membentuk dan mempengaruhi.
Berbagai peristiwa internasional dan menjadi stabilisator di kawasan Asia Pasifik.
Posisi Indonesia semakin strategis dengan keikutsertaan aktif.
Di Dewan Keamanan Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Dan yang terakhir menjadi anggota Dewan HAM PBB.
Mewakili negara-negara Asia Pasifik periode 2022.
Hadirin sekalian yang kami muliakan.
Reformasi birokrasi sebagai penopang keberhasilan pembangunan selama 5 tahun terakhir.
Telah berada pada jalur yang tepat.
Penataan tata kelola secara bertahap telah ditempuh.
Melalui implementasi e-government yang terintegrasi.
Penyediaan akses dan informasi publik bagi masyarakat.
Perluasan tata kelola pemerintahan yang bersifat terbuka.
Dan setara antar pemangku kepentingan.
Serta tata kelola yang berbasis teknologi informasi dan komunikasi.
Pembangunan budaya birokrasi juga telah mengarah pada perubahan mental.
Untuk mewujudkan sumber daya aparatur yang melayani.
Internalisasi kultur birokrasi yang berkomitmen pada nilai publik.
Dan berorientasi pada warga.
Serta cara berpikir yang off the box, sistemik dan berwawasan global.
Inklusif, dan mampu mengelola perubahan.
Dengan berbagai modal dan capaian di bidang pemantapan mental ideologi bangsa.
Politik, ekonomi, dan tata kelola pemerintahan yang kita miliki.
Kita tentu berharap dapat semakin meningkatkan sinergitas.
Di antara komponen bangsa.
Sehingga dapat memberikan dukungan penuh kepada kinerja Presiden dan Wakil Presiden 2019.
Dalam menerjemahkan visi dan misinya, mengantarkan bangsa Indonesia menuju kejayaannya.
Kami meyakini dan percaya seluruh keberhasilan yang diraih Presiden Insinyur Haji Joko Widodo.
Yang akan melanjutkan masa pengabdiannya untuk 5 tahun mendatang.
Tidak terlepas dari dukungan dan kerja keras Wakil Presiden Republik Indonesia, Dr. Andes Haji Muhammad Jusuf Kalla.
Yang sebentar lagi akan menyempurnakan pengabdiannya sebagai wakil presiden.
Atas nama pimpinan dan anggota majelis, kami menyampaikan penghargaan yang setinggi-tingginya.
Kepada Bapak Jusuf Kalla atas pengabdian Bapak kepada masyarakat, bangsa, dan negara.
Berikut. Buah nangka, buah durian, tak dapat dijadikan minuman. Sungguh besar pengabdianmu, tak sanggup ditatar kebaikanmu. Sidang majelis dan hadirin yang kami muliakan. Pada hari ini bangsa Indonesia akan memulai lembaran baru dalam kehidupan pemerintah.
tentang penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih
Karena itu, sebelum mulai masa jabatannya memimpin bangsa dan negara, Presiden dan Wakil Presiden terpilih mengucapkan sumpah atau janji sesuai amanat pasal 9 ayat 1 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 yang mengatakan, sebelum
Presiden terpilih dalam pemilihan umum tahun 2019. Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia menimbang dan seterusnya.
Mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan menetapkan keputusan.
Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia tentang penetapan pasangan calon presiden dan wakil.
Presiden terpilih dalam pemilihan umum tahun 2000.
Ke-1, menetapkan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih dalam pemilihan umum presiden.
Dan Wakil Presiden tahun 2019 nomor urut 01 Saudara Insinyur Haji Joko Widodo.
Dan Saudara Profesor Dr. Honoris Causa Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dengan perolehan suara sebanyak 85.600.
362 suara.
Persen dari total suara sah nasional sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.

Kedua, keputusan ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 30 Juni 2019. Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Tertanda Arief Budiman.
Sidang majelis dan hadirin yang kami muliakan.
Marilah kita mengikuti secara seksama dan hikmat pelantikan presiden dan wakil presiden terpilih.
Hasil pemilihan umum 2019, bersumpah menurut agama Islam.
Di hadapan sidang paripurna MPR yang akan dilanjutkan dengan penandatanganan berita acara pelantikan.
Hadirin dimohon berdiri.
Persiapan pengucapan Sumpah Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Presiden terpilih Republik Indonesia dan Wakil Presiden terpilih Republik Indonesia.
Serta rohaniwan dimohon menuju tempat yang telah ditentukan.
Pengucapan Sumpah Presiden Republik Indonesia.
Demi Allah, saya bersumpah akan memenuhi kewajiban Presiden Republik Indonesia.
Dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya.
Memegang teguh Undang-Undang Dasar dan menjalankan segala undang-undang dan peraturannya.
Dengan seluruh-seluruhnya, serta berbakti kepada
Nusa, dan bangsa.
Pengucapan Sumpah Wakil Presiden Republik Indonesia.
Saya bersumpah akan memenuhi kewajiban Wakil Presiden Republik Indonesia.
Dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya.
Memegang teguh Undang-Undang Dasar dan menjalankan segala undang-undang dan peraturannya.
Dengan seluruh-seluruhnya, serta berbakti kepada nusa dan bangsa.
Rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula. Persiapan penandatanganan.
Berita acara pelantikan. Presiden Republik Indonesia.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia serta pimpinan MPR.
Silakan menuju meja penanda.
Penandatanganan. Penandatanganan berita acara pelantikan.
Presiden Republik Indonesia.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia. Selanjutnya penandatanganan oleh pimpinan MPR.
disilakan menuju meja penanda tanganan
Dilanjutkan penyerahan berita acara oleh pimpinan MPR.